Bank Mega kembali menggelar acara nonton bareng atau nobar bersama nasabahnya.
Acara Nobar ini merupakan salah satu program Bank Mega untuk memberikan pengalaman eksklusif bagi nasabahnya.
Bank Mega meneruskan kegiatan Bikin Jadi Pertama.
Inilah program bagi nasabah loyalitas untuk memberi pengalaman menjadi yang pertama menonton film aksi terbaru The Expendables 4 di XXI Senayan City, Jakarta Pusat.
Ya, ini adalah program reguler yang kami sudah selenggarakan sejak bulan Juni tahun ini.
Di mana ini adalah bentuk apresiasi Bank Mega kepada nasabah setia Bank Mega.
Hari ini kita serentak adakan nobar di tiga kota, di Jakarta, Medan, dan Makassar.
Acara nobar ini diikuti oleh total 800 nasabah kartu kredit Mega First Infinite dan kartu kredit Mega Lion.
Selain tiket gratis, nasabah yang hadir bisa menikmati camilan dengan menukarkan.

Program loyalitas nasabah yang terintegrasi ini dapat diakses pada seluruh platform CT Corp.
Ya senang aja sih ya. Ya semoga kegiatan seperti ini bisa lebih sering dilakukan ya.
Bank Mega berharap acara nobar ini dapat menjadi sarana untuk dekat dengan nasabah.
Dan meningkatkan penggunaan kartu kredit nasabah pada masa mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.